Menteri Kesehatan menyampaikan wacana akan memberikan keistimewaan bagi orang yang sudah menjalani vaksinasi untuk kembali berkumpul di ruang publik termasuk di stadion olahraga.
Lalu bagaimana respon terhadap wacana ini dan bagaimana sebenarnya potensi penyebaran virus corona jika wacana ini benar-benar diterapkan?
Sudah ada koordinator Save Our Soccer, ada Akmal Marhali dan juga epidemiolog dari Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Tri Yunis Miko.
Selamat malam Pak Akmal dan juga Pak Miko.
Selamat malam, salam olahraga, salam sepak bola.
Salam olahraga, salam sepak bola. Saya akan ke Pak Akmal dulu. Pak Akmal, kita tahu bahwa kehadiran supporter ini pasti memberikan semangat ya bagi para pemain.
Lagi pula memang kalau bicara soal sepak bola Indonesia pasti erat kaitannya dengan supporter yang ada.
Namun sejak adanya pandemi COVID-19 ini kemudian diperbolehkan akhirnya Liga 1 digelar, tapi dengan catatan tidak boleh ada supporter.
Lalu sekarang ada wacana bagi mereka yang sudah divaksin.
Nah, kalau dari Anda sendiri, bagaimana Anda menanggapi adanya wacana ini?
Ya, wacana dari Menteri Kesehatan sebenarnya ini adalah motivasi yang diberikan kepada masyarakat untuk mau segera divaksin.
Sehingga diberikan pilihan nanti kalau sudah divaksin boleh nonton bola.
Tapi permasalahannya harus dipelajari lebih dulu secara detail tentang sepak bola atau tentang apa namanya aturan-aturan yang ada di sepak bola.
Bagaimanapun sepak bola kita ini sudah 530 hari tidak ada atau tidak dijalankan karena COVID-19.
Kemudian yang kedua, 1,5 tahun sepak bola kita mati suri.
Nah, problemnya adalah kalau kemudian wacana ini salah ditafsirkan oleh masyarakat, ini akan sangat berbahaya sekali.
Karena jumlah penonton sepak bola kita ini sangat besar gitu. Dan jumlahnya juga tidak apa namanya tidak sedikit.
Bisa setiap pertandingan itu bisa 20.000 sampai 30.000 orang.
Artinya ini jangan sampai kemudian banyak yang salah tafsir seperti kejadian supporter bonek yang datang ke Stadion Wibawa Mukti.
Bahwa karena membaca berita boleh diizinkan menonton pertandingan, mereka datang ke lapangan.
Padahal aturan di sepak bola kita saat ini ketika Liga 1 dikeluarkan ada 4 pijakan hukum yang sangat jelas dan tegas bahwa pertandingan tidak boleh pakai penonton.
Yang pertama adalah surat rekomendasi dari Satgas COVID-19 tertanggal 18 Agustus nomor 120.
Di poin nomor 2, poin B yang ditandatangani oleh Pak Gani Warsito disebutkan bahwa pertandingan digelar tanpa penonton.
Kemudian ada surat izin kepolisian nomor 2588 tertanggal 20 Agustus yang ditandatangani oleh Kapolri Listio Sigit Prabowo.
Di mana di poin 5 ditegaskan pertandingan tanpa penonton.
Kemudian yang ketiga, ada instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 38 tahun 2021.
Di poin ke-8 disebutkan bahwa pertandingan sepak bola Liga 1 digelar tanpa penonton.
Dan yang terakhir adalah regulasi kompetisi yang akan dijalankan selama satu musim dari 2021 sampai 20.
Itu di pasal 10 poin 2 disebutkan bahwa pertandingan digelar tanpa penonton.
Kalaupun kemudian ada orang di stadion.
Tidak lebih dari 299 personil yang ada di lingkaran stadion yang bertugas di sana.
Jadi sebenarnya aturan ini sudah jelas bahwa pertandingan ini dijalankan tanpa penonton.
Jangan sampai kemudian salah tafsir karena tujuannya memotivasi, akhirnya memunculkan kerumunan kerumunan baru.
Benar tadi katakan bahwa perlu adanya step by step langkah-langkah yang diambil.
Atau kemudian perlu kajian kajian khusus.
Kemudian tidak disalah tafsirkan oleh masyarakat kita.
Kita punya pengalaman soal COVID ini.
Di mana misalnya ketika sebelumnya COVID tinggi.
Kemudian kita ada PSBB.
Diberlakukan PSBB semua diminta di rumah saja dan sebagainya.
Tapi ketika turun kemudian dibuka.
Langsung kemudian akhirnya menjadi apa nama.
klasus klases baru berbuka
Baru bermunculan.
Yang pada gilirannya Januari kemarin diberlakukan PPKM.
Nah, ini jangan sampai tragedi ini terulang lagi.
Karena kesalahan kita dalam berkomunikasi.
Jadi menurut saya adalah sepak bola biarkan selama satu musim tanpa penonton.
Karena itu memang dinilai sebagai satu cara yang lebih bijak ya.
Untuk bisa menjalankan proses pertandingan.
Agar pertandingannya tetap jalan walaupun tanpa penonton.
Asalkan bisa benar-benar menerapkan protokol kesehatan.
Begitu ya, Pak Akmal?
Ya, betul sekali.
Karena karakter supporter sepak bola Indonesia ini juga harus dipelajari oleh Menteri Kesehatan.
Bagaimana kita dengan ada penonton masih banyak masalah-masalah yang dihadapi.
Kadang-kadang ketika timnya kalah.
Melakukan tindakan-tindakan vandalisme.
Nah, ketika pertandingan ini dijalankan saat ini tanpa penonton,
Ditegakkan terlebih dahulu.
Ini semua selama satu musim.
Sampai kemudian dievaluasi.
Apakah sudah waktunya pakai penonton atau belum.
Nah, pilihannya adalah selama fase pertandingan tanpa penonton ini diberlakukan.
Ini waktunya PSSI dengan divisi supporternya.
Itu melakukan kajian-kajian.
Termasuk merangkul kelompok-kelompok supporter yang selama ini bersitegang atau berseteru.
Misalnya ada Jackmania dengan apa namanya dengan Viking.
Kemudian Aremania dengan Bonek.
Sekte-sekte supporter lain yang punya permasalahan satu sama lain.
Yang sebelumnya sering gesekan.
Kemudian harus terlebih dahulu di apa namanya?
Dirangkul agar kasus-kasus lalu.
Di new normal sepak bola pasca Covid.
Ada lagi tentang tawuran supporter.
Karena aksi-aksi anarkisme.
Nah, ini yang harusnya menjadikan momentum oleh PSSI dan LIB.
Untuk dijadikan bahan evaluasi dan pelajaran.
Merangkul seluruh supporter.
Agar new normal sepak bola kita, sepak bola pasca COVID ini bisa berjalan dengan luar biasa bagusnya.
Artinya yang dimunculkan adalah kreativitas.
supporter yang kreatif.
Yang mendukung dengan sangat baik.
Tidak supporter yang anarkis.
Baik, Pak Akmal.
Saya akan ke Pak Miko.
Pak Miko, kita lihat bahwa kondisi saat ini mungkin jumlah kasus positif.
Juga sudah mulai mengalami penurunan.
Kemudian ada pula wacana diperbolehkan untuk melihat atau menonton langsung di stadion.
Jika sudah divaksin.
Kalau Pak Miko dari sisi keilmuan melihat wacana ini.
Apakah ini waktu yang tepat sebenarnya?
Untuk benar-benar melakukan.
Atau menerapkan wacana ini.
Jika tidak tepat sekarang.
Kapan Pak sebenarnya proyeksi bisa benar benar terrealisasi?
Menonton langsung di stadion ini terjalin?
Menteri Kesehatannya harusnya pandai melihat situasi COVID sekarang.
Yang pertama harus diatasi adalah wabahnya sudah menjadi endemis atau tidak begitu.
Jadi itu harus dipastikan.
Untuk memastikan itu datanya harus benar.
Data surveillance kita harusnya.
Harus dipastikan untuk setiap kabupaten kota.
Datanya harus benar.
Untuk setiap provinsi datanya harus jelas.
Dan juga untuk nasional begitu.
Jadi harus pastikan status wabah kita apakah sudah menjadi endemis atau tidak.
Dan itu yang pertama.
Yang kedua, kalau mau vaksinasi.
Sebagai salah satu syarat.
Menonton sepak bola.
Jadi sekarang menurut saya nggak adil buat seluruh warga negara Indonesia.
Jadi harusnya Indonesia meniru negara yang benar.
Dan harus hati-hati membuka.
Pelonggaran sosial ini dengan baik.
Jadi menurut saya indikatornya ada.
Indikatornya adalah datanya pertama tadi harus benar.
Kedua, bagaimana kasusnya.
Kalau datanya sudah benar baru dilihat kasusnya.
Baru dilihat positivity rate-nya.
Baru dilihat vaksinasi coverage-nya.
Jadi banyak indikator yang harus dilihat.
Tapi itu dengan benar.
Bukan keputusan politis.
Jadi saya kesel nih sama pemerintah.
Jadi harusnya benar-benar serius.
Menanggulangi wabah COVID ini.
Jangan bercanda dengan data.
Jangan bercanda dengan situasi.
Jadi kita benar-benar sistematik.
Benar pada dasar.
Taat pada pelonggaran.
Jadi bukan yang harus buka adalah penonton bola dulu.
Jadi itu sangat berbahaya.
Pak Benar. Pak Akmal lebih pintar menurut saya dari.
Jadi menurut saya ya harus kaji benar-benar.
Jadi populasi mana yang harus dibuka.
Populasi mana yang kemudian diperkata.
Jadi menurut saya kalau dibuka perkantoran juga kantornya harus dipilih.
Kalau sekolah juga.
Sekolahnya menurut saya harus pilih.
Jadi jangan sembarang aja dibuka pelonggaran sosial.
Tapi amat tergantung indikator tadi.
Datanya harus benar.
Indikator kasus COVID-nya harus benar.
Kemudian positivity rate-nya harus benar.
Kalau itu sudah bisa dipegang.
Mari kita gunakan indikator-indikator itu.
Jadi kalau sekarang menurut saya data itu belum bisa dipegang.
Belum bisa dipastikan.
Kasus wabah kita apakah sudah bisa berubah menjadi endemis atau tidak.
Bahkan semua kabupaten harus dinyatakan endemis.
Jadi baru boleh dilakukan pelonggaran sosial yang besar.
Kalau belum endemi, ya hati-hati melakukan pelonggaran sosial.
Pak Miko, tadi Pak Akmal juga sempat menyatakan bahwa yang dikhawatirkan adalah adanya potensi kerumunan.
Karena kita tahu bahwa bisa dikatakan karakter dari supporter di negara kita adalah pasti akan berkerumun begitu kan.
Begitu masuk ke dalam suatu pertandingan.
Dan dikhawatirkan nanti justru akan menjadi kluster baru.
Dan menghentikan jalannya pertandingan tersebut.
Nah, berarti benar ya adanya potensi-potensi kerumunan yang bisa tercipta dari adanya penerapan wacana ini.
Jika nanti benar benar direalisasikan dalam waktu dekat.
Ya, penonton bola adalah populasi yang paling riskan untuk sering berkumpul begitu.
Jadi sangat mungkin belum lagi berkumpulnya.
Belum lagi tadi berantemnya begitu.
Jadi amat risiko kalau dibuka sekarang gitu.
Jadi yang sekarang harus dilakukan oleh pemerintah.
Jadi tentukan status wabahnya begitu.
Jadi dengan data yang benar.
Pemerintah wajib menentukan itu.
Pemerintah berkewajiban menentukan status wabahnya.
Apakah sudah endemis.
Itu dari pemerintah pusat, pemerintah provinsi, sampai pemerintah kabupaten harus menentukan itu dulu.
Dengan data yang benar.
Jadi baru pilih nanti.
Populasinya yang akan dibuka pelan pelan harus dipilih.
Sekolah pun sekolahnya harus dipilih.
Kemudian kalau kantor juga kantornya harus dipilih begitu.
Jadi nggak semuanya.
Kalau pabrik juga nggak mungkin semuanya harus ya dibuka besar-besaran.
Kalau mau hati-hati ya dalam menjaga daerah kita atau daerah Indonesia atau kabupaten kota.
Dan provinsi dari wabah COVID.
Saya minta pemerintahan semuanya harus hati-hati.
Baik itu pemerintahan kota, kabupaten, provinsi, dan nasional.
Harus hati-hati jangan sampai justru nanti adanya pelonggaran-pelonggaran ini menyebabkan kurva kita meningkat lagi ya.
Ya, Pak Miko.
Saya akan kembali lagi ke Pak Akmal.
Pak Akmal, kita tahu bahwa saat ini.
Liga 1 sudah bergulir.
Dengan aturan yang tadi Pak Akmal juga sudah sebutkan beberapa poin-poin yang menjadi syarat Liga 1 kembali diberlakukan.
Sejauh ini menurut Anda apakah sudah cukup mengakomodir pesepak bolaan atau jalannya pertandingan?
Dan apa kemudian imbauan yang ingin Anda berikan kepada para supporter untuk bisa lebih menahan diri begitu ya?
Agar kita sama-sama bisa menyaksikan pertandingan sepak bola.
Dan tidak ada kasus positif di sana sehingga harus dihentikan pertandingannya.
Ya, mewakili teman-teman pecinta bola.
Saya ingin menyampaikan kepada seluruh supporter sepak bola di Indonesia.
Bahwa berita boleh supporter menonton pertandingan kalau sudah vaksin adalah wacana.
Ini harus dipertegas.
Jangan sampai kemudian salah persepsi.
Masyarakat yang menerima pemberitaannya sehingga kemudian datang berbondong-bondong ke stadion.
Perlu dipahami bahwa supporter sepak bola ini kita kan bukan satu daerah.
Misalnya cuma Jakarta saja.
Tapi ini lintas daerah.
Persebaya misalnya dari Surabaya.
Kemudian Borneo FC dari Kalimantan.
Kemudian ada juga Arema dari Malang.
Ada Sita dari Bekasi.
Dari Tangerang.
Nah, kalau kemudian salah dipersepsikan, bagaimana kemudian terjadinya mutasi atau perpindahan supporter yang begitu banyak berlangsung.
Nah, ini yang harus dipahami.
Jadi misalnya kita kan ada 5M.
Salah satunya adalah 5M itu kerumunan, untuk mencegah menghindari kerumunan.
Yang kedua, mengurangi mobilitas.
Nah, pesan ini kalau disampaikan kepada supporter Indonesia dan supporter sepak bolanya diberikan kelonggaran yang tidak cermat.
Ini akan sangat berbahaya.
Supporter tipikalnya adalah berkerumun.
Supporter lintas daerah akan ada mutasi atau perpindahan satu tempat ke tempat lain yang sangat cepat dengan jumlah yang sangat banyak.
Ini akan sangat berbahaya.
Nah, karena itu menurut saya adalah sekarang jalankan saja kompetisi.
Sesuai dengan aturan yang sudah disepakati.
Sesuai dengan rekomendasi Satgas COVID yang sudah disepakati.
Sesuai dengan apa yang disampaikan atau regulasi yang dibuat oleh PSSI.
Kalau kemudian misalnya negara atau menteri kesehatan ingin menstimulan masyarakat untuk vaksin.
Caranya gampang dengan menggunakan supporter.
Artinya berdayakan supporter-supporter sepak bola di daerahnya masing-masing.
Untuk kemudian menjalankan atau membuka tempat vaksinasi massal.
Di sana yang melibatkan supporter-supporter.
Itu bisa dilakukan karena supporter Indonesia pasti mau untuk melakukan itu.
Asalkan kemudian difasilitasi oleh pemerintah.
Itu beberapa kali sudah saya sampaikan kepada pemerintah.
Bahwa paling mudah adalah memfasilitasi supporter bola.
Agar cepat vaksin ini bisa berjalan dengan baik dan dengan jumlah yang sangat maksimal.
baik terima kasih banyak
Kasih banyak. Dilakukan yang kedua.
Yang harus dipahami adalah supporter bola ini.
Jumlahnya yang sangat besar dan juga potensi gesekannya juga sangat besar.
Lebih baik pemerintah fokus misalnya untuk level-level daerah yang regional.
Misalnya sekolah, pusat perbelanjaan.
Di sana bisa diukur.
Kalau supporter sepak bola amat sangat sulit diukur.
Nah, jadi permintaan saya adalah supporter saat ini cukup nonton di rumah saja.
Nikmati pertandingan.
Apalagi pertandingan sepak bolanya, Mbak.
Ini sistemnya kan sharing.
Jadi kalau kemudian mau diberikan support.
Itu akan marah supporter bola, misalnya yang di Kalimantan.
Karena main bolanya tidak ada yang di Kalimantan.
Supporter Persipura akan marah.
Karena main bolanya nggak di Jayapura.
Ada 4 seri yang dimainkan di Jabodetabek.
Seri kedua di Jawa Tengah.
Dari ketiga di Jawa Timur.
Dan balik lagi seri keempat di Jabodetabek.
Seri kelima di Jawa Tengah.
Seri ke-6 di Jawa Timur.
Artinya kalau kemudian supporter ini dibolehkan.
Ini akan marah.
Supporter Sulawesi Selatan.
Dan supporter Jayapura. Karena
Menurut saya paling hemat adalah saat ini.
Lakukan atau jalankan kompetisi sesuai dengan aturan regulasi yang sudah dikeluarkan.
Berarti kita sama-sama dukung jalannya pesepak bolaan tanah air ini.
Dengan sama-sama menerapkan protokol kesehatan.
Tidak hanya pemainnya saja dan juga penyelenggara yang ada di stadion.
Tapi sebagai pendukung juga tunjukkan dukungannya.
Dengan terus menerapkan protokol kesehatan.
Dengan menonton pertandingan di rumah saja.
Begitu ya, Pak Akmal dan juga Pak Miko.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Selamat malam dan sehat selalu.